Kami ajak Anda sekarang mengikuti jalannya sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Saat ini kuasa hukum Jessica menghadirkan saksi Jaya Suryatmaja dan juga ahli patologi Budiawan.
Itu adalah rencananya hari ini.
Tapi yang saat ini bersaksi adalah seorang saksi mata yang juga pengunjung Cafe Olivier pada saat kejadian berlangsung.
Kita simak bersama.
Sementara dari saya cukup, mungkin ada tambahan.
Saudara saksi, tadi saya mendengar bahwa saudara adalah selaku Direktur Kia Mobil ya, Indonesia.
Saudara tadi menerangkan bahwa ada pertemuan meeting. Meeting apa itu?
Sebetulnya di berita acara sudah disebutkan.
Jadi kantor kami sedang akan menjual sebidang tanah.
Dan kita sedang meeting membicarakan masalah itu.
Apakah dalam proses meeting itu saudara pernah mempunyai lawan atau musuh?
Apakah saudara pada saat datang di lokasi Olivier itu, saudara juga ada ancaman dari pihak musuh?
Jadi saudara melakukan meeting itu tidak ada berkaitan dengan ada ancaman atau apa?
Tidak ada ya?
Pasti tidak ada?
Saudara saksi, pada saat saudara memperhatikan terdakwa sedang menelpon.
Saudara tahu nggak itu terdakwanya sudah duduk dulu baru dia menelpon atau baru mau duduk dia menelpon?
Saya tidak tahu.
Saya tahunya karena dia berdiri di sebelah saya, ada suara-suara jadi saya nengok.
Suara-suara gitu ya.
Terima kasih yang mulia.
Saudara saksi, pada waktu saudara meeting itu ada kejadian apa di meja sebelah saudara itu yang ada terdakwa di situ?
Ada kejadian apa setelah itu?
Jadi pada saat kita meeting, tiba-tiba banyak orang datang ke meja.
Dan teman-temannya itu rame sehingga kita terganggu.
Jadi kita melihat ada apa.
Oh, ternyata ada yang pingsan.
Kita berpikirnya demikian.
Saudara melihat ada yang pingsan secara langsung atau hanya kata orang atau saudara melihat sendiri?
Melihat sendiri ya?
Ya, jadi posisinya begini.
Bukan telentang, hanya kepalanya mendongakkan.
Terima kasih, Yang Mulia.
Izin yang mulia melanjutkan.
Saudara saksi, mohon maaf ini saya tanyakan kembali.
Saya ingin mempertegas.
Anda menyatakan melihat atau menoleh waktu terdakwa ini menelpon.
Itu pada saat sedang diantar oleh pelayan atau memang sebelumnya sudah duduk terlebih dahulu baru keluar?
Saya tidak tahu.
Pada saat Anda melihat terdakwa itu yang katanya tadi menelpon.
Apakah di depan terdakwa ada pelayan yang berjalan?
Yang Anda perhatikan secara pasti, posisi menelponnya menggunakan tangan kanan atau tangan kiri?
Saya tidak memperhatikan.
Jadi yang Anda lihat secara tegas itu seperti apa?
Jadi ini saya duduk di sini.
Saya tidak tahu pakai tangan sini atau tangan sini.
Tidak tahu tangan kanan, tangan kiri.
Pada saat itu apakah terdakwa membawa tas?
Tidak memperhatikan juga pada itu.
Pada saat itu apakah saudara Saiful sudah datang?
Saya lanjutkan sekarang.
Pada saat yang menyajikan kopi Vietnam itu kan pada saat saudara Saiful sudah datang ya?
Yang menyajikan itu Anda perhatikan laki-laki atau perempuan?
Persidangan pada saat itu.
Persidangan ini kan sudah live ya.
Apakah laki-laki yang sama adalah laki-laki yang pernah bersidang di persidangan?
saya tidak memperhatikan
Saya kembali pada saat kolaps.
Itu posisinya seperti apa?
Bisa Anda gambarkan lagi kejadiannya?
Yang Anda tahu pada saat itu?
Saya melihat korban itu hanya duduk begini.
Kepalanya ke atas.
Bagaimana kondisi dari Olivier?
Jadi banyak karyawan yang datang ke situ.
Ada juga beberapa tamu dari meja lain juga datang ke situ melihat.
Pada saat itu Anda melihat apa yang dilakukan oleh terdakwa?
Saya tidak memperhatikan.
Kalau temannya yang datang dengan korban yaitu Hani, Anda melihat? Tidak.
Yang Anda lihat setelah.
Korban kepalanya ke belakang itu.
Apa yang terjadi kemudian?
Saya tidak terlalu memperhatikan karena terlalu rame.
Saya hanya melihat pada waktu dia dengan kursi roda mau melewati.
Karena jalan sempit sehingga saya diminta berdiri, kursi saya disingkirkan untuk lewat kursi roda.
Yang Anda lihat minuman yang ada di meja itu.
Apakah Anda melihat ada minuman yang diambil dari meja?
Tidak tahu.
Tidak tahu juga.
Kondisi korban pada saat dibawa dengan kursi roda seperti apa?
Jadi kakinya lurus dan seperti setengah tidur.
Saya tidak memperhatikan.
Nafasnya seperti apa?
Apakah kondisinya masih hidup pada saat itu?
Tidak tahu juga.
Saya tegaskan lagi, sebelum 16.30, eh 16.20, sebelum 16.20 Anda melihat terdakwa menelpon ya?
Itu yang Anda katakan.
Tapi Anda tidak yakin itu menggunakan tangan apa.
Atau dia membawa tas atau tidak.
Kenapa Anda bisa menyimpulkan dia menelpon?
Karena ada suaranya.
Ada suara.
Dia terdakwa yang berbicara.
Terdakwa berbicara dengan telepon.
Pembicaranya seperti apa?
Saya tidak mendengarkan.
Cuman saya terganggu karena saya sedang meeting, ada yang berbicara di sebelah saya.
Jadi saya lihat setelah itu, oh, orang telepon.
Anda melihat dia memegang telepon kah?
Kenapa Anda bisa yakin dia menelpon?
Karena ada suara.
Kenapa Anda yakin itu suaranya?
Suara telepon.
Jadi yang Anda dengar itu suara dari telepon, bukan dari suara terdakwa?
Terdakwa sedang berbicara dengan telepon itu.
Anda mendengar terdakwa berbicara.
Anda yakin itu suara terdakwa?
Kalau seperti itu.
Kalau memang seperti itu, berapa lama kejadian itu Anda amati?
Atau Anda lihat?
Saya cepat sekali karena kita sedang serius.
Jadi saya cuma menengok, oh ada yang telepon.
Jadi saya udah balik lagi.
Anda nengok ada yang telpon.
Ini saya ikuti ya pernyataan Anda.
Anda menengok berarti terdakwa berada di samping Anda atau belakang Anda?
Kalau seperti itu apakah dari yang Anda lihat dia memegangnya seperti apa?
Saya tidak memperhatikan.
Tidak memperhatikan lagi.
Oke ya kalau seperti itu.
Baik, Yang Mulia.
Saya kira cukup.
Masih ada, Yang Mulia.
Jadi karena saudara mengatakan ini bahwa dia ada di sana.
Saya ingin mengkonfirmasi dengan di CCTV di mana posisinya dia pada waktu itu.
Bisa dibuka CCTV-nya.

Ketutup.